Sudah 3 hari ini warung Pariem tak didatangi pembeli sama sekali setelah diserang hama lalat.
Alih-alih melayani pembeli, Pariem kini justru sibuk mengusir lalat.
Namun upaya itu sama sekali tak membuahkan hasil.
Hingga 3 hari, lalat masih saja berterbangan dan hinggap di warungnya.
Padahal Pariem sudah menangkap lebih dari 3 kg lalat yang menurut ia berasal dari kandang ayam tak jauh dari rumahnya.
Banyak lalat ini sudah mulai berapa lama ini?
Terus ibu sendiri gimana, Bu, cara mengusir atau membasminya saat ini? Ya.
Sama obat, sama kula semprot, kula lem biar nggak ada. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.